Ada yang unik dalam upacara Hari Lahir Pancasila yang digelar di Gedung Pancasila Jakarta Kamis pagi.
Sejumlah menteri yang hadir tampil mengenakan busana adat dari berbagai provinsi di tanah air.
Seolah ingin menyampaikan pesan bersatu dalam keberagaman sesuai dengan semboyan Bhinneka Tunggal Ika.
Para menteri tersenyum bangga dengan busana yang mereka kenakan.
Mereka yang datang dengan busana adat di antaranya adalah Menkumham Yasona Lauli dengan busana adat Nias.
Menpora Imam Nahrawi dengan busana adat khas Madura.
Menteri Pertanian Amran Sulaiman dengan busana adat Bugis.
Serta Mendagri Cahyokumolo dengan busana adat Batak Toba.
Tak ketinggalan Presiden Joko Widodo yang mengenakan busana adat Betawi.
Lantas apa saja komentar para menteri yang mengenakan busana adat tradisional?
Dalam upacara Hari Lahir Pancasila ini.
Dikatakan harus pakai baju adat, maka saya pakai baju ini.
Sebenarnya kalau mau lengkapnya ada kalabubu tadi, lupa bawa.
Iya, pakai kalabubu.
Oh, baru jam 4.30 kita udah bangun.
Karena saya lahir di Bangkalan, di Madura, tentu saya harus memakai pakaian khas Bangkalan, Madura.
Gitu ya.
Meskipun tadi saya mau bawa celuritnya, tapi nggak boleh.
Ini pakaian ini saya diberi oleh masyarakat Humbang Hasundutan di daerah Danau Toba.
Yang lebih hebatnya, satu kabupaten bisa mengumpulkan warga Batak.
Yang usianya di atas 70 tahun.